michelle kamu ngasih makan aldino apa sih
Lakuin ini demi cari tahu hubungan lo sama Madam Pretty itu. Aku alergi udang. Alergi udang? Oh, terus gimana biasanya? Pakai obat gitu atau? Satu badan? Iya, aduh, gatel banget, Sel. Aldino, kamu kenapa kok garuk-garuk kayak gitu? Hah? Kenapa? Michelle, kamu ngasih makan Aldino apa sih? Kamu harusnya hati-hati dong, karena Aldino itu punya...
Ponakan tante paling ganteng.
Tante, aku mau bilang sesuatu.
Hah? Muka kamu kok babak belur kayak gini?
Aku habis dipukulin, Tante.
Sama salah satu temannya Rifki.
Kok kasar banget sih?
Kok berani-beraninya dia mukulin ponakan tante?
Berani-beraninya bikin ponakan tante sampai babak belur kayak gini.
Biar nanti tante yang tuntut mereka.
Tante gak usah mikirin masalah itu ya.
Aku udah urus soal pembalasannya, Tante.
Aku video call tante karena aku mau ngasih tahu.
Kalau kejadian ini tuh ada hubungannya.
Sama Riva yang udah mulai.
Curiga kalau aku sama tante itu ada hubungan.
Emang Riva tahu apa?
Sebenarnya aku juga gak tahu pasti, Tante.
Sejauh apa Riva tahu.
Cuman kemarin itu dia ada ungkit soal kejadian Green Paradise Camp, Tante.
Pasti dia curiga gara-gara.
Waktu di sana itu kan tante kelihatan panik banget.
Waktu tahu kalau kamu tuh hilang di hutan, sayang.
Tante dengan mudah kan nemuin kamu karena kita udah bikin tanda di pohon itu.
Bisa jadi, Tan.
Pokoknya tante harus bantu aku ya.
Jangan sampai kebongkar kalau aku itu adalah keponakan tante.
Aku takutnya kalau Riva atau Rifki dan teman-temannya.
Bakal ngelakuin sesuatu buat nyari tahu soal ini, Tan.
Tante janji, sayang.
Kamu baik-baik ya.
Makasih ya, Tante.
Udah support aku selama ini.
Bisanya sih mereka mukulin ponakanku.
Yo, ngomong dong kalau Aldino itu punya alergi udang dan dia itu keponakan madam.
Maksudnya Madam emang punya apa ya?
Aldino kok tadi tiba-tiba diem gitu?
Aldino tuh punya.
Kamu gimana sih?
Ya, Aldino ini kan tamu VVIP, jadi dia tuh.
Ya punya hak gitu.
Kalau mau marah, mau protes, mau kesel sama kamu karena kamu pelayanannya nggak becus.
Ngasih makanan sembarangan kayak gini.
Kamu selalu deh bikin kesel.
sampai kayak gini
Kamu sengaja mau bikin saya
Duh, sorry banget ya, Al.
Sekali lagi maaf ya, madam.
Sekali lagi ya, saya mohon maaf atas keteledoran staff saya.
Saya janji saya akan bertanggung jawab.
Karena dia udah bikin kamu sampai kayak gini, gatel-gatel kayak gini.
Saya akan pecat dia.
Saya dipecat, madam.
Kenapa malah kerupuk kulit yang dipecat?
Gue bener-bener butuh pekerjaan lagi.
Kenapa semua jadi kacau kayak gini ya?
Aigo, gue bodoh banget sih pakai refleks tepuk tangan lagi.
Padahal Opa Davin kalah gara-gara Vero.
Sudah tepuk tangan buat aku.
Ternyata kakak pro banget ya.
Ah, Vin, namanya juga permainan.
Terkadang menang, terkadang kalah.
Duh, gue gak tahu bakal ada kejadian apa lagi nih setelah ini.
Mending gue balik aja deh.
Mules gue harus drama sok gak panik ngeliat mereka berdua yang kelihatan akrab.
Kalian udah selesai kan mainnya?
Gue pulang duluan ya.
Aigo, kenapa mereka kompakan sih narik gue kayak gini?
Gimana kalau kita makan dulu di sini?
Ide bagus, gue juga lapar banget, Ra.
Gue makannya di rumah aja.
Mumpung kita di sini, kita makan di sini aja.
Ya tapi lepasin dulu kali tangan gue.
Kalian megangnya kenceng banget sih. Sakit tau.
Kayaknya Kak Vero suka deh sama Rara.
Ketara banget kayak lagi PDKT.
Dan gue makin yakin kalau Rara sama Davin pasti ada sesuatu.
Al, maafin gue ya Al, gue bener-bener gak tau Al.
Lo gak usah lebay.
sampai mau memperpanjang masa
Mau memperpanjang masalah ini, lebay banget sih lo.
Lagi pula kan dia juga gak tahu kalau lu punya alergi.
Yang penting niat dia baik mau traktir lo, tadi gue dengar.
Bukannya lu kesenengan sama Bangga?
Karena Michelle lebih care sama lu ketimbang gue, ya kan?
Lo gak usah cari muka di depan Michelle ya.
Tanpa lo bujukin pun.
Gue juga gak perpanjang masalah ini.
Sel, kamu gak usah khawatir ya.
Lagian juga ntar dipakein obat juga sembuh.
Saya rasa Madam nggak perlu memecat Michelle kok.
Ya ampun, Aldino, kamu tuh baik banget sih sama teman kamu.
Jadi saya deh yang gak enak sama kamu.
Kamu tuh harusnya berterima kasih sama Aldino.
Gara-gara dia kan kamu jadi gak dipecat.
Makasih ya Al, makasih madam.
Saya boleh nggak minta izin?
Buat Michelle anterin saya ke rumah sakit.

jadi saya mau ke rumah sakit

Oh ya, boleh dong.
Masa nggak boleh?
Ini semua kan sebagai tanda permohonan maaf.
Staff saya yang udah memperlakukan kamu gak baik kayak gini.
Sekarang juga kamu anterin dia ke rumah sakit.
Dan jangan bikin masalah ya.
Sini, sini, gak usah.
Langsung bentar.
Lebay banget lu.
Minta diantar segala.
Gue ikutin aja deh.
Ini dinosaurus pasti mau modusin kerupuk kulit kan sepanjang perjalanan.
Ya mau pulang lah.
Ngapain lagi di sini?
Orang makan udah, minum udah.
Apa customer di sini kalau mau pulang itu harus laporan dulu sama madam?
Nggak harus sih.
Yang harus itu bayar.
kamu udah bayar dulu masih saya tanya
Ya pastinya mau bayar dulu.
Ya tadi kenapa ke sana?
Ganteng-ganteng gini makan gak bayar, gak asik banget.
Biasa modus-modus anak zaman sekarang pengen makan di kafe tapi belaga lupa ketinggalan dompet.
Madam tenang aja.
Kan ada transfer sekarang, ya udah.
saya transfer aja ke madam
gak gak gak
Butuh transferan kamu ya.
Kan transfer sama cash sama aja.
Khusus kamu, saya nggak mau transfer.
Kalau kamu nggak bisa cash, ya kamu ke dapur sana.
Tunggu sebentar ya.
Saya sih nggak mau nyuci piring.
Tunggu, saya mau pinjam ke teman saya aja dulu ya.
Eh iya, Riva kan lagi off hari ini karena mau jagain Nadif.
Ya udahlah, gue minta Farel aja.
Tunggu ya, madam.
Kurang ajar banget sih nyuruh-nyuruh nunggu.
Aku berhasil halangi rivalnya Aldino buat gangguin usaha PDKT-nya Aldino.